Ketersediaan vaksin. Lalu kemudian ketika vaksin sudah tersedia, tantangan berikutnya adalah pemerataan vaksin.
Diplomasi vaksin menjalin kerjasama dengan negara produsen vaksin dilakukan pemerintah Indonesia sejak awal pandemi.
Harapannya semua negara di dunia termasuk Indonesia mendapat akses setara terhadap vaksin yang aman dengan harga yang terjangkau.
Kita bahas terkait diplomasi vaksin kali ini bersama narasumber saya, Menteri Luar Negeri Retno Marsudi.
Bu Retno, apa kabar? Terima kasih untuk waktu Anda, Ibu.
Baik, selamat malam Mbak Putri. Semoga semuanya sehat selalu.
Alhamdulillah Ibu, terima kasih sekali. Kami semua baik-baik di sini.
Bu Retno, termasuk yang aktif sejak awal pandemi, bernegosiasi, berdiplomasi kepada negara-negara maju.
Bagaimana berjalan sejauh ini prosesnya, Ibu?
Alhamdulillah kalau kita lihat prosesnya maka berjalan dengan baik.
Memang dari awal kita termasuk negara pertama yang langsung lompat untuk mencoba membuka akses meratakan jalan.
Agar kita mendapatkan vaksin, akses terhadap vaksin bagi kepentingan rakyat Indonesia.
Karena sekali lagi kita adalah negara besar, penduduk kita besar.
Sehingga kita harus bergerak cepat mengamankan vaksin yang diperlukan.
Nah, kalau dilihat pada titik ini, maka kita masih ada keprihatinan dalam konteks masih terjadinya gap vaksinasi.
Atau gap akses terhadap vaksin bagi negara-negara di dunia.
Mbak Putri, misalnya kita melihat di Eropa, jumlah dosis yang telah disuntikkan berbanding dengan populasi misalnya.
Di kawasan Eropa itu sudah mencapai 91,82%.
Sementara di Amerika Utara sudah 87,57%.
Kemudian kita lihat ASEAN, ASEAN 28,76%.
Sementara negara-negara di Afrika baru 5,8%.
Nah, kenapa angka ini saya tunjukkan?
Hanya untuk menggambarkan bahwa gap terhadap akses setara.
Bagi vaksin untuk semua negara sampai sekarang masih cukup lebar.
Sehingga tantangan dunia adalah bagaimana upaya kita bersama untuk menutup gap ini.
Atau paling tidak mendekatkan atau mempersempit terjadinya gap ini.
Karena kita semua tahu bahwa virus ini tidak mengenal batas negara.
Kalau semua negara tidak selesai pandeminya, maka dunia ini juga tidak akan menyelesaikan pandemi.

Seberapa genting pada saat itu, Bu Retno, bisa digambarkan kepada kami di sini?
Seberapa genting situasi diplomasinya?
Karena begini, semua negara memperebutkan ini ketika jumlah vaksin belum begitu banyak.
Tantangan lainnya juga negara produsen vaksin menahan vaksin mereka untuk warga negaranya sendiri.
Ya, jadi aset politik luar negeri kita sebenarnya kalau boleh saya sampaikan.
Ikut membantu upaya kita untuk mendekati semua pihak.
Jadi kita di dunia internasional dikenal sebagai negara yang mereka bilang bridge builder.
Yang berusaha untuk menjembatani perbedaan, apalagi kita baru selesai lepas dari Dewan Keamanan PBB.
Yang semakin menebalkan potret dunia bahwa Indonesia selalu berusaha untuk menjembatani segala perbedaan.
Karena Mbak Putri kita tahu.
Pandemi ini terjadi di tengah semakin tajamnya rivalitas di antara negara-negara besar di dunia.
Dan rivalitas ini bukannya berkurang, tetapi semakin tajam di masa pandemi itu.
Nah, oleh karena itu dari sejak awal kita mencoba memakai semua aset politik luar negeri kita untuk mendapatkan vaksin.
Kalau ditanya apakah berat atau tidak pada saat itu, iya berat.
Apalagi di awal-awal.
Pandemi ini banyak sekali uncertainties-nya.
Jadi dari waktu ke waktu, dari hari ke hari kita terus belajar.
Bukan saja Indonesia, bahkan WHO pun dari hari ke hari terus belajar untuk memahami pandemi ini apa.
Bergeraknya ke arah apa, dan treatment apa yang paling baik.
Oleh karena itu sekali lagi di awal dan sampai sekarang kita coba pergunakan semua aset kita.
Aset politik luar negeri kita untuk mendapatkan akses vaksin bagi kepentingan rakyat Indonesia.
Plus yang ingin saya tekankan, pada saat kita berjuang untuk mencukupi vaksin bagi keperluan Indonesia.
Pada saat yang sama.
Kita juga berjuang untuk memperjuangkan kesetaraan akses vaksin bagi dunia.
Dan saya adalah salah satu co-chairs dari COVAX AMC Engagement Group.
Tugas saya adalah terus berjuang untuk kesetaraan akses vaksin bagi semua negara.
Anda sudah menyinggung soal COVAX.
Kita memang juga ada skema kerjasama multilateral COVAX, kemudian CEPI dan Gavi.
Bagaimana itu digagas dan sejauh mana skema kerjasama ini berlangsung sejauh ini?
Jadi pada saat pandemi mulai berlangsung, tentunya yang menjadi pemikiran dunia adalah.
Oke, ini ada pandemi, berarti akan ada keperluan alat kesehatan, obat-obat terapeutik, dan juga vaksin.
Nah, kita belajar bahwa di dalam situasi seperti ini biasanya kemudian terjadi gap yang sangat besar.
Di antara negara maju dan negara berkembang.
Oleh karena itu, maka dibentuklah apa yang dinamakan COVAX Facility.
Tujuannya adalah sekali lagi.
Memperjuangkan akses setara vaksin bagi semua negara.
Sebenarnya bukan hanya vaksin ya untuk SCTA itu, termasuk juga obat-obatan terapeutik dan alat-alat kesehatan.
Tapi saya ingin konsentrasi kepada urusan vaksin.
Nah, atas dasar itulah maka COVAX Facility berusaha berjuang untuk mengumpulkan resources.
Untuk mengumpulkan vaksin.
Yang kemudian akan dibagi.
Kepada negara-negara, terutama dalam hal ini adalah negara-negara berpenghasilan menengah ke bawah.
Dan mereka menyampaikan komitmen COVAX Facility.
Bahwa negara-negara yang tergabung dalam AMC Group.
Dalam hal ini adalah negara menengah, berpenghasilan menengah dan ke bawah.
Ada 92 negara termasuk Indonesia.
Yang bebas biaya, dalam artian tidak dipungut biaya dari situ.
Dan apakah itu sudah berjalan sejauh ini?
Karena sepertinya WHO masih concern sekali dengan pemerataan vaksin di negara-negara miskin dan menengah itu.
Ya, kalau dilihat apakah ada kendalanya, iya ada kendala.
Tetapi apakah mereka sudah mulai deliver? Ya, sudah mulai deliver.
Misalnya saya berikan satu data yang terkait dengan Indonesia.
Indonesia sudah menerima 19,7 juta vaksin dari COVAX Facility.
Maka jumlahnya akan sekitar 108 juta.
Yang berarti kalau kita lihat dari cita-cita maksimal 100.
Juta dosis vaksin yang dijanjikan akan diberikan ke Indonesia.
Per saat ini adalah 90.
Maka gapnya masih besar.
Ya, satu gap masih besar.
Nah, pertanyaannya adalah kenapa gap ini terjadi?
Jadi kita lihat tadi Pak Putri sudah sempat sebutkan bahwa
Di awal-awal pandemi.
Banyak sekali negara.
Yang produsen vaksin.
Mereka menomorsatukan kepentingan dalam negerinya.
Yang berarti bahwa.
Jumlah vaksin yang dapat diekspor.
Menjadi minimal sekali.
Ya kan? Itu yang pertama.
Banyak sekali dunia ini.
Memesan vaksin produksi dari
Pabrik-pabrik farmasi atau industri farmasi yang ada di India.
Kemudian di awal tahun ini.
Kenaikan angka penyebaran vaksin yang sangat luar biasa.
Yang kemudian ada kebijakan dari India untuk
Sementara tidak memperbolehkan ekspor vaksin dan obat-obatan.
Nah, di situlah kemudian berarti.
Itu menjadi berkurang pasokannya.
Karena sekali lagi.
Nah, pada saat keran produsen ini
Berarti mau tidak mau berdampak pada.
Pooling vaksin yang ada di
COVAX Facility yang akan.
Dibagikan kepada negara-negara dunia.
Masih ada gap, Mbak Putri.
Tetapi sudah mulai deliver.
Dan ini kemudian kita kejar terus.
Di kuartal ketiga dan keempat 2021.
Kalau kita bicara sekarang tentang
Penyediaan vaksin berkaitan.
Dengan negara-negara produsen vaksin.
Yang langkah yang dilakukan oleh Kementerian
Luar negeri sejauh ini tidak lepas dari kritik.
Ibu mungkin masih ingat juga.
Awal-awal datang dibahas.
Dapatnya Sinovac itu juga.
Ada yang mengatakan bahwa oh ya karena.
Kita dekat dengan Tiongkok, makanya kita dapat.
Sinovac yang menurut riset.
Efikasinya masih rendah. Tapi kemudian tentu saja.
Sains terus berkembang.
Kemudian ada hasil yang lain.
Dan semakin baik saat ini efikasinya.
Dilihat dari Sinovac.
Ketika Anda mendengar saat itu dan pada
Saat itu Anda juga dihadapkan bahwa.
Ya mau nggak mau ini memang harus dilakukan.
Dua hal yang ingin saya tekankan.
Vaksin ini sebagai
Digunakan bagi kita.
Ini adalah masalah kemanusiaan.
Isu kemanusiaan ini dari
Kita tidak lepas, nantinya.
Akhirnya kita akan terjebak pada
Dari vaksin itu, which is dari.
Sejak awal Indonesia.
Dari vaksin. Sekali lagi.
Rakyat dan vaksin.
Adalah urusan kemanusiaan.
Itu yang pertama. Yang kedua.
Kalau kita bicara
Mengenai baik buruk.
Dari vaksin tersebut yang
Selalu Indonesia tekankan secara
Internasional yang mengurusi.
Masalah kesehatan dunia.
Pada saat WHO sudah
Memberikan emergency use.
Ada 6 vaksin yang sudah
Maka di situlah referensi.
Netral ya katakanlah.
Harus dijadikan rujukan.
Negara dunia. Ada.
Enam jenis vaksin yang sudah diberikan.
EUL-nya oleh WHO.
Jadi sekali lagi.
Rujukan kita adalah
WHO dan seharusnya.
Menjadikan WHO sebagai
Kemudian yang terbaru tentu saja kita.
Tahu sekarang sudah ada.
Kemarin beberapa waktu lalu masuk.
Vaksin Moderna di Indonesia.
Bagaimana prosesnya untuk ini?
Bu Retno, padahal sejak
Awal banyak yang pesimis sekali.
Kita bisa mendapatkan vaksin yang
Seperti ini katakanlah?
Sebenarnya pada saat di awal pandemi.
Kita tidak hanya
Melakukan komunikasi dengan.
Satu pihak, misalnya dengan.
Sinovac. Kita juga melakukan.
Komunikasi dengan berbagai macam.
Hampir semua produsen.
Bisa dibayangkan, Mbak Putri, waktu kita
Melakukan pendekatan di awal.
Mereka semua sedang.
Melakukan uji klinis. Jadi memang.
Emergency ini memerlukan.
Sebuah keberanian untuk mengambil.
Sebuah keputusan karena sekali lagi.
Kita berpacu dengan waktu.
Kita berpacu dengan keselamatan.
Kita. Nah, kita lakukan pendekatan.
Ada yang pendekatan itu buahnya.
Cepat kita bisa.
Peroleh, tetapi ada.
Pendekatan itu yang buahnya.
Agak belakangan dapat kita.
Peroleh. Nah, kalau kita lihat.
Yang dari Indonesia.
Maka kita lihat ada yang pakai.
Mekanisme bilateral, ada yang
Memakai mekanisme multilateral.
Melalui COVAX, ada yang
Sifatnya komersial, ada yang
Sifatnya non komersial, ada yang
Curah, ada yang jadi.
Diberikan oleh Amerika Serikat.
Jadi saya ingat sekali.
Komunikasi saya dengan National Security.
Administrasi Biden mengenai
Masalah vaksin, saya.
Bicara dengan Secretary Blinken.
Jadi akhirnya Amerika.
Vaksin Moderna kepada Indonesia.
Melalui mekanisme dose sharing.
Facility. Dan pada saat
Saya bicara berkunjung.
Ke Amerika Serikat baru-baru.
Ini, masalah kerjasama ini.
Juga termasuk yang dibahas.
Sekarang jeda dulu, setelah jeda kami.
Ingin mengetahui Bu Retno, bagaimana sekarang
Posisi Indonesia berkaitan.
Dengan gini, ke depannya tantangannya masih.
Ada, mutasi virus masih ada.
Kemudian tentu saja nasional.
Negara-negara maju pasti akan terjadi.
Posisi Indonesia bagaimana?
Yang seperti yang tadi Anda katakan.
Indonesia dikenal memiliki
Kebijakan politik yang.
Cukup aman, jadi cukup.
Dipercaya oleh negara-negara, apakah kita
Bisa support negara-negara menengah.
Negara miskin untuk bisa.
Mendapatkan fair share terhadap.
Itu setelah jeda, tetap bersama kami.
Bersama kami di CNN Indonesia Newscast dan saya masih bersama.
Narasumber Menteri Luar Negeri.
Retno Marsudi. Kita masih membahas soal
Diplomasi vaksin yang sudah berjalan.
Sejak awal pandemi tadi disampaikan oleh.
Menteri Retno mengatakan bahwa.
Sejak awal Indonesia termasuk salah satu.
Negara yang aktif.
Di awal untuk melakukan.
Diplomasi kepada negara-negara maju.
Negara produsen vaksin untuk bisa mendapatkan.
Akses vaksin karena Indonesia.
Tentu saja penduduknya besar.
Jadi harus sudah bisa memastikan kami.
Memiliki akses untuk itu.
Bu Retno, kita lihat sekarang saat ini.
Seperti yang tadi di awal.
Sudah sempat saya singgung, WHO.
Mengatakan negara-negara maju kita tahu.
Bahkan ada yang menyimpan.
Vaksinnya jauh di atas jumlah.
Posisi Indonesia terhadap
Seperti ini bagaimana, Bu Retno?
Tadi saya sampaikan.
Mbak Putri, bahwa.
Dari sejak awal.
Posisi Indonesia sangat konsisten.
Di dalam memperjuangkan.
Vaksin bagi semua.
Kita memiliki sebuah
Platform atau memiliki kesempatan.
Yang lebih dengan duduknya saya.
Sebagai salah satu co-chairs dari
Jadi dari waktu ke waktu.
Kita coba untuk.
Menutup atau memperpendek.
Mempersempit gap antara.
Vaksin yang dimiliki.
Negara maju dengan negara berkembang.
Dan kurang berkembang.
Memang di awal-awal.
Jadi ini ada.
Baru terjadi.
Beberapa bulan ini, yaitu.
Apa yang dinamakan dose sharing.
Mechanism atau mekanisme berbagi.
Mechanism ini intinya.
Begini, kalau negara itu
Memiliki vaksin yang
Sudah lebih banyak dari
Jumlah yang diperlukan oleh.
Vaksin tersebut bisa.
Melalui jalur bilateral.
Langsung atau melalui.
Nah, inilah yang sekarang sedang.
Banyak dilakukan oleh negara-negara.
Memesan dari produsen, maka
Negara-negara maju ini sekarang.
Menggunakan mekanisme dan didorong.
Menggunakan mekanisme berbagi.
Vaksin langsung kepada negara-negara.
Akselerasi untuk mempersempit.
Gap antara yang terjadi.
Di negara maju dan di negara-negara.
Bu Retno, kalau misalnya kita lihat
Sekarang apakah peran
Indonesia itu juga cukup diperhitungkan.
Sekarang kita sudah.
Berhasil mendapatkan vaksin.
Dengan jumlah yang cukup besar.
Kemudian apakah ada negara-negara
Dalam tanda kutip mungkin minta.
Untuk bisa mendapatkan akses ini misalnya.
Iya, jadi sekali lagi.
Nah, kita terus berjuang.
Untuk kesetaraan akses.
Vaksin bagi semua negara.
Memang kita masih
Di kuartal ketiga.
Kuartal keempat. Tetapi kalau dari
Mereka cukup meyakinkan, meyakini.
Dapat dilakukan akselerasi.
Pemberian vaksin kepada
Negara-negara berkembang dan.
Kurang berkembang. Jadi.
Memang pandemi ini.
Dari hari ke hari.
Dinamikanya berubah sehingga.
Di sana sini terjadi.
Penyesuaian macam-macam. Jadi.
Kalau ada kebijakan-kebijakan berubah.
Tidak serta-merta dapat.
Dikatakan bahwa kebijakan itu.
Tidak konsisten, bukan.
Haruskan kita dari waktu ke waktu.
Untuk melakukan adjustment.
Dan adaptasi terhadap.
Perubahan-perubahan yang terjadi.
Pada saat terjadi mutasi.
Dari virus itu sendiri.
Jadi sekali lagi yang ingin saya tekankan,
Untuk memenuhi kebutuhan dalam negerinya.
Kita akan terus bersama.
Dengan negara berkembang dan kurang.
Berkembang untuk memperjuangkan.
Untuk semua negara dan.
Kita diuntungkan karena Indonesia.
Duduk sebagai saya sendiri duduk.
Sebagai salah satu co-chairs dari.
Bu Retno, apakah sekarang sudah
Menyiapkan antisipasi misalnya.
Kementerian Luar Negeri menyiapkan antisipasi.
Kita tahu sekarang di Tiongkok mulai.
Berkembang varian Delta.
Sudah ada beberapa kasus, ada juga.
Kota yang di lockdown lagi. Begitu juga.
Di negara-negara maju lainnya.
Amerika sekarang juga ada.
Kasusnya mulai tinggi.
Ada indikasi dari mereka.
Untuk menahan vaksin mereka.
Dan bagaimana kita
Sekarang bisa mengantisipasi itu?
Jadi pada saat kita
Saya bertemu dengan
Jadi kalau kita lihat core business.
Dari politik luar negeri itu biasanya.
Berkaitan dengan perdamaian dan lain-lain.
Tapi sekarang di masa pandemi.
Pada saat kita bertemu dengan counterpart kita.
Diplomasi pandemi itu menjadi bagian.
Salah satu bagian yang paling utama.
Kunjungan saya terakhir ke Washington DC.
Selain tentunya dengan mitra-mitra kerja saya.
Saya melakukan diskusi.
Yang cukup detail.
Dan dengan berbagai macam pihak.
Untuk mencoba.
Trennya ini akan semakin seperti apa.
Plus tentunya dari waktu ke waktu.
Saya secara terus menerus.
Dengan WHO. Nah,
Yang menjadi isu saat ini adalah.
Mengenai mutasi dari.
Sekarang kita dihadapkan dengan varian.
Delta. Kita tidak tahu.
Apakah akan muncul varian-varian.
Yang kita amati beberapa
Sedang melakukan riset dan produsen.
Juga melakukan riset mengenai.
Bagi warga negaranya. Nah, ini.
Sedang terus kita amati karena.
Begini, di tengah
Kelangkaan ketersediaan pasokan.
Jika kemudian booster.
Ini dilakukan sekarang.
Akan mengurangi lagi.
Pasokan yang tersedia.
Untuk negara-negara dunia.
Oleh karena itu.
Dirjen WHO beberapa.
Waktu yang lalu mengatakan.
Untuk menahan dulu pemberian.
September. Kenapa sampai September?
Karena di titik September.
Semua negara dunia ini sudah.
Dapat melakukan vaksinasi.
Jadi WHO sendiri.
Sementara agar terjadi.
Penduduk dunia. Jadi sekali lagi.
Dihadapkan pada sebuah
Tantangan baru dan ini.
Semua sudah dibahas.
Dalam rapat kabinet. Jadi Presiden
Mengadakan rapat kabinet khusus.
Untuk merancang apa yang
Kita lakukan, akan kita lakukan.

2022.
Tentunya dengan menghitung.
Tren-tren terbaru dan saya sudah melaporkan.
Semuanya kepada Bapak Presiden.
Bu Retno, kita tahu kalau misalnya itu.
Itu tantangan dari luar ya.
Itu tantangan berkaitan.
Dengan mutasi virus.
Dan kebutuhan vaksinasi lainnya.
Tapi saya masih penasaran, Bu Retno.
Sesulit apa sebenarnya diplomasi ini dilakukan?
Oke lah ini kemanusiaan.
Seperti yang Anda tadi katakan.
Tapi bagaimanapun pasti.
Ada negara negara ketika.
Kita tahu mungkin ada agenda lain.
Menemukan titik tengahnya.
Yang sama-sama menguntungkan.
Itu bagaimana, Ibu?
Jadi sekali lagi.
Kan kalau dalam kita bicara
Mengenai politik luar negeri.
Ada yang dinamakan
Investasi atau aset.
Dan sebagainya. Jadi saya
Berikan contoh. Pada saat
Pertemuan para menteri luar negeri G20.
Kita memang sudah.
Janjian ketemu dengan banyak sekali.
Menteri Luar Negeri di sana.
Tujuan kita adalah selain
Membahas masalah atau isu lainnya.
Yang terkait dengan core business kita.
Mengenai masalah perdamaian dan sebagainya.
Maka kita bahas mengenai
Masalah isu vaksin.
Lain dalam konteks pandemi.
Kita mendapatkan komitmen.
Dari Belanda, kita mendapatkan komitmen.
Dari Inggris, kita.
Mendapatkan komitmen dari Amerika.
Juga pada saat itu ada tambahan 1,5.
Kita melakukan komunikasi.
Dengan Australia dan dalam.
Beberapa waktu belakangan ini.
Juga kita melakukan komunikasi dengan
Menteri Luar Negeri Perancis. Jadi sekali lagi.
Katakanlah mereka berhitunglah.
Jadi saya ingin saya tetap.
Sebagai isu kemanusiaan.
Kemanusiaan dengan sebuah.
Kalau negara-negara dunia.
Tidak selesai, maka dunia.
Tidak akan selesai. Maka ada.
Yang memiliki vaksin berlebih.
Kontribusinya sebenarnya dalam.
Konteks agar mereka juga dapat.
Lepas dari pandemi ini. Bisa.
Dibayangkan kalau mereka lepas.
Tapi negara sekitarnya.
Tidak lepas, pertanyaan saya adalah.
Apakah mereka bisa akan lepas?
Sebenarnya dalam mereka membantu.
Katakanlah membantu negara dunia.
Dengan vaksin mereka.
Adalah dalam konteks.
Mereka membantu diri mereka sendiri.
Pandemi ini. Dan
Sekali lagi investasi kita cukup.
Banyak dengan banyak negara.
Aset kita cukup banyak, tetapi
Kerjasama yang dilakukan negara-negara.
Dunia dalam memberikan kontribusi.
Vaksin adalah tidak lepas dari.
Konteks bahwa no one is.
Safe until everyone is.
Oke, no one is safe until everyone is.
Bu Retno, di hari kemerdekaan ini.
Kami mengambil tema.
Jadi mereka yang berkontribusi.
Termasuk juga teman-teman dari Kementerian Luar Negeri.
Dengan diplomasi vaksin dan lain sebagainya.
Adakah pesan yang ingin
Ibu sampaikan sekarang?
Saya ingin, jadi kita semua memiliki
Peran masing-masing. Kalau
Diplomat ya berdiplomasi.
Kita semuanya memiliki peran masing-masing.
Tetapi yang saya harapkan.
Bahwa di tengah pandemi ini.
Tidak ada opsi bagi
Kita sebagai satu bangsa.
Melawan COVID ini.
Dan masing-masing dari kita.
Menjadi bagian dari solusi.
Agar kita dapat.
Selesai mengatasi pandemi.
Ini secara lebih cepat.
Baik dari sisi kesehatannya,
Maupun dari aspek.
Jadi mari kita terus.
Di antara kita.
Dan saya ingin mengajak.
Kita semua, yuk kita berikan.
Untuk Indonesia kita.
Bu Retno, ini ada satu pertanyaan.
Terakhir, Bu, ini sebenarnya pertanyaan.
Sangat kritis. Jadi penasaran.
Bu Retno ya?
Sudah susah-susah.
Diplomasi ke sana ke sini, tapi masih.
Banyak yang bandel dan gak mau.
Ini sebenarnya masalah ini tidak di.
Tidak dihadapi hanya oleh Indonesia.
Jadi di salah satu titik.
Terakhir pertemuan saya.
Dalam konteks COVAX Facility.
Dengan Gavi, dengan WHO.
Jadi memang banyak sekali.
Negara-negara dunia yang
Nah, yang diperlukan adalah kampanye.
Manfaat yang dapat.
Diperoleh dari vaksin.
Jadi sekali lagi di dalam menimbang.
Semuanya lah dalam kehidupan kita.
Kan tentunya yang kita hitung adalah.
Manfaat dan mudaratnya.
Pada saat manfaatnya.
Lebih besar kenapa kita.
Tidak memilih hal tersebut.
Karena mendatangkan manfaat.
yang lebih besar. Jadi sekali lagi,
Ini adalah masalah dunia.
Kita terus lakukan kampanye.
Kita terus yakinkan.
Bagi kesehatan rakyat.
Jadi yuk kita bersedia.
Menteri Luar Negeri Republik Indonesia.
Ibu, terima kasih banyak.
Untuk waktunya. Terima kasih banyak. Semangat terus, Ibu.
Salam untuk semua teman-teman.
Semangat dan selamat ulang tahun ke-76 Indonesia kita.
Terima kasih, Ibu.
Terima kasih, selamat malam.
Dan jangan ke mana-mana, kami akan kembali.
Dengan informasi lain tetap di
Newscast Spesial Kemerdekaan.